Sejumlah mahasiswa perguruan tinggi ilmu Al-Quran dievakuasi dari asrama kampus mereka di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan pada Minggu.
Proses evakuasi yang direkam oleh warga tersebut memperlihatkan mahasiswa diangkut menggunakan 3 unit bus sekolah yang diiringi 2 mobil ambulans.
Evakuasi mahasiswa PTIQ ini dilakukan setelah sejumlah mahasiswa terkonfirmasi positif COVID-19.
Oleh tim gugus tugas COVID-19 Jakarta Selatan, para mahasiswa dievakuasi ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet dan Tower Pademangan untuk menjalani isolasi.
Senin siang, sejumlah tenaga medis dan tim Satgas COVID-19 mendatangi lokasi untuk memastikan proses sterilisasi dan pemeriksaan lanjutan mahasiswa yang berada di dalam asrama.
Tapi sudah banyak yang dibawa, Bu?
Kayaknya sih gitu ya. Kayaknya sih.
Banyak kayaknya.
Ada berapa
Mahasiswa, Bu, yang di sini, Bu?
Kalau yang masuk yang baru ini 400 lebih kayaknya. 400.
Masuk.
Mahasiswa di dalam itu.
yang baru ya
Yang baru ya, yang baru yang.
Jumlah yang terpapar itu yang tahu mengetahui ini adalah Dinas Kesehatan.
Karena ini kebetulan kita ada di wilayah, ya.
Ada Kota Bandung dan Danramil.
Jadi melihat situasi kondisi aja.
Mengenai hal-hal lainnya secara teknis memang sudah selesaikan.
Untuk meminimalisir penularan, kampus PT.
IQ dan asrama mahasiswa ditutup sementara.
Menurut rencana, area kampus dan asrama juga akan disterilkan dengan cairan disinfektan.
Badru Zamal, Jakarta.